Jadi kalau kita pantau dalam beberapa hari ini memang mulai ada eskalasi peningkatan.
Diperkirakan karena memang hari ini adalah hari terakhir orang masuk kerja.
Ada kemungkinan nanti malam eskalasinya akan mulai terlihat ada lonjakan.
Dan kita perkirakan puncak arus balik nanti di H-2, H-3.
Pola-pola rekayasa yang kemarin kita laksanakan di tahun lalu.
Kali ini kita lakukan evaluasi sehingga kemudian pada saat kita melaksanakan rekayasa.
Apakah mulai dari kontraflow sampai dengan one way nanti.
Di satu sisi ini kemudian juga tidak membuat jalur-jalur lain.
Yang berada di arteri seperti itu juga bisa tidak terlalu terganggu.
Karena ada kegiatan rekayasa.